Jumat pagi, Gereja Santa Maria diangkat ke surga atau lebih dikenal dengan Gereja Katedral Jakarta melakukan persiapan untuk Misa Natal.
Sama seperti tahun lalu, tahun ini Gereja Katedral Jakarta menggelar ibadah malam Natal dan perayaan Natal dalam beberapa sesi.
Misa Malam Natal digelar pada 24 Desember pukul setengah 5 sore serta 7 dan setengah 10 malam.
Sementara Misa Hari Raya Natal dilaksanakan pada Minggu 25 Desember pukul 8.30 pagi, 11 siang, dan 5 sore.
Selama misa digelar, Gereja Katedral Jakarta membatasi jumlah umat yang beribadah maksimal 2.180 orang pada setiap sesi.
Yang tersebar di area dalam gereja, halaman depan, aula, dan Plaza Maria.
Ibadah dilakukan dengan menerapkan protokol kesehatan di mana seluruh umat yang datang wajib mengenakan masker.
Scan Peduli Lindungi, dan mencuci tangan sebelum masuk gereja.
Dari 7 pintu, hanya 3 pintu yang akan dibuka, di antaranya pintu 2 untuk akses masuk, serta pintu 3 dan 5 untuk akses keluar.
Selain petugas gabungan TNI Polri, Gereja Katedral Jakarta akan menyiagakan sekitar 40 petugas keamanan internal gereja untuk mengamankan jalannya ibadah.
Dari sisi keamanan, kita sudah koordinasi dengan Polsek Sawah Besar dan kita menyediakan tenda posko di samping itu, seberang itu.
Demikian juga ada di dalam untuk memastikan bahwa aspek keamanan dapat terjamin bersama dengan dukungan dari pihak-pihak TNI, Polri.
Demikian juga ormas yang ada.
Tema perayaan Natal tahun ini diambil dari Injil Matius 2 ayat 12.
Pergilah mereka, pulanglah mereka ke negerinya melalui jalan lain.
Nah, moga-moga setelah kita perlahan-lahan berhasil mengatasi pandemi, ekonomi juga mulai bangkit.
Moga-moga di 2023 kita juga menemukan jalan-jalan baru, jalan-jalan kreatif untuk meraih mimpi-mimpi kita.
Mimpi-mimpi supaya bangsa semakin maju, semakin sejahtera.
Sementara dekorasi Natal mengangkat tema budaya Nusantara.
Nusantara menjadi tema besar dekorasi perayaan Natal tahun ini di Gereja Katedral Jakarta.
Seperti ini adalah visualisasi atau dekorasi dengan tampilan wayang modern.
Di sisi paling kiri ada tampilan wayang modern, ini adalah visualisasi dari Gembala.
Kemudian di sisi paling kanan ada tampilan tiga raja dan di tengah-tengah ada visualisasi kelahiran Yesus Kristus.
Yang maknanya bahwa Tuhan Yesus Kristus lahir ke dunia.
Ada nilai kebersamaan yang terlihat dari dekorasi ini.
Di mana ketika kita menjaga kebinekaan, maka itulah yang menjadi sumber kekuatan bagi bangsa kita.
Ada 9 pasang boneka kayu dengan berbagai pakaian adat tradisional yang menghiasi halaman gereja.
Boneka kayu ini didatangkan langsung dari Jepara.
Uniknya di sini ada visualisasi keluarga Kudus mengenakan pakaian khas Jawa.
Kemudian di sampingnya ada boneka kayu dengan pakaian adat.
Dari DKI Jakarta, ibu kota Indonesia saat ini.
Dan di sampingnya lagi ada boneka kayu dengan pakaian adat Kalimantan.
Di mana ibu kota Nusantara berada di Kalimantan Timur.
Sementara di Plaza Maria, ada pula dekorasi gambaran kelahiran Yesus di sebuah kandang yang didatangkan dari Yogyakarta.
Sementara dalam gereja, dekorasi palungan menghiasi altar.
Victor Pangaribuan, Fajar Bolivia, Jakarta.